Menyelimuti ruangan di Kejaksaan Negeri.
Demak, Jawa Tengah, Rabu siang. Agesti Ayu.
Wulandari, gadis berusia
19 tahun, akhirnya mencabut laporan terhadap
usia 36 tahun, atas tuduhan penganiayaan.
Keduanya sudah terpisah selama 5 bulan atau sejak.
Sejak laporan dibuat pada Agustus tahun.
Pencabutan laporan ini turut disaksikan.
Oleh Kapolres Demak. Kepala Kejaksaan.
Negeri Demak serta dihadiri oleh
Wakil Ketua Komisi 4 DPR RI.
Kemudian mengangkat Agesti Ayu Wulandari menjadi
Anaknya dan berjanji akan menanggung.
Semua biaya pendidikannya.
Menurut mantan Bupati Purwakarta ini,
Apresiasi yang dilakukan kepada Agesti tidak berlebihan.
Melainkan sebagai bentuk janji dirinya.
Jika Agesti mau mencabut laporan terhadap.
Sambil terus menangis,
Saidah duduk di tenda kepolisian yang berada
Di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
selain berusaha mencari tempat untuk menanggung
Petugas. Wanita berusia 55 tahun ini.
Diamankan petugas setelah mencoba menerobos.
Masuk ke Istana Negara Jakarta Rabu pagi.
Ia memaksa ingin bertemu Presiden Jokowi.
Untuk menyampaikan rasa kecewanya.
Lantaran tidak diakui lagi sebagai
Ibu oleh anak perempuannya sendiri.
Menurut petugas polisi, Saidah berniat
Melaporkan seorang pria yang disebutnya.
Telah membawa anak perempuannya hingga tidak.
Mengakui dirinya lagi.
Ngerti, saya nggak ngerti, saya bingung itu ini anak saya kenapa, anak saya ada apa, nggak seperti ini, saya nggak bisa terima.
Perubahan anak saya seperti ini nggak bisa nerima.
Ini bukan masalah dewasa.
Udah menentukan hidupnya sendiri.
Nggak seperti ini.
Karena tidak bisa menjelaskan di mana tempat tinggalnya.
Petugas kemudian membawa Saidam.
Untuk diserahkan ke Dinas Sosial Jakarta Pusat.
Tim Liputan CNN Indonesia.